Mendingan kamu pulang aja sekarang ya.
Jangan temuin papi, please dengerin aku.
Karena papi tuh lagi marah banget sekarang.
Boy, makasih ya kamu udah anterin aku.
Kamu kenapa, Ref?
Walaupun aku itu bukan pacar kamu.
Dan aku mau ceritain semua masalah kamu.
Yang bikin kamu sampai sedih kayak gini.
digitu deh semuanya
Dan.
mau tuju kj
aku fix pindah ke serama boy
krank tas persii itu
Udah beda sekolah, tapi rasa sayang aku ke kamu ini tuh gak bakalan berubah.
Dan meskipun kamu udah tinggalnya jauh, sekolahnya jauh.
Hati kamu tuh selalu ada di sini loh.
Kadang-kadang aku bingung deh sama hidup aku.
Banyak hal-hal yang bikin aku kadang ngedown, capek.
Tapi aku ngerasa beruntung banget.
Aku merasa beruntung karena aku punya kamu.
Kamu satu-satunya orang yang sayang sama aku, care sama aku.
Aku juga beruntung kok punya kamu.
Tapi kamu jauh lebih beruntung, Boy.
Udah disayang sama cewek secantik aku.
Kamu punya keluarga yang sayang semua lagi sama kamu.
Bahkan sampai Bi Ira aja pembantu kamu sayang sama kamu.
Peduli sama kamu.
Gak ada yang peduli sama aku, Boy.
Aku pergi aja tadi karena aku berhasil kabur dari rumah.
Dan sekarang aku disuruh pulang.
Karena papi sama istri mudanya udah maksa-maksa aku buat pulang.
Bahkan papi sampai ngancam.
Kalau aku nggak pulang, berarti aku udah nggak nganggap papi sebagai papi aku lagi.
Justru aku tuh prihatin banget sama keluarga kamu.
Dan menurut aku sih, kayaknya papa kamu tuh perhatian banget sama kamu.
Buktinya kalau kamu belum pulang, pasti kamu diteleponin terus, disuruh pulang.
Dan kalau misalnya dia nggak peduli sama kamu.
Dia gak mungkin kan telepon telepon kamu terus, nyuruh kamu pulang lah.
Jangan pulang malam-malam lah.
Itu tandanya papa kamu tuh sayang banget sama kamu.
Perhatian banget sama kamu.
Dan lebih baiknya lagi.
Ya kamu juga harus tunjukin sama papa kamu.
Kalau kamu tuh nurut sama papa kamu, sayang sama papa kamu.
Dan kamu jangan sia-siain. Papa kamu tuh sayang banget sama kamu masalahnya.
Kalau aku ikutin kemauan papi aku.
Berarti aku harus pergi jauh dong dari papi aku.
Ini yang bikin aku berat selama ini, Boy.
Itu sama aja aku nggak.

Mami aku udah pesan sama aku supaya aku tuh jangan pernah tinggalin papi aku.
Apalagi cuma berdua sama istri mudanya itu.
Karena mami aku tuh tahu, Boy.
Istri mudanya itu pasti akan bertindak yang jahat kalau aku nggak ada.
Jadi aku harus tetap ada di sini buat ngelindungin papi.
Ada Allah, Rev.
Kamu mohon dan berdoa sama Allah.
Minta petunjuk yang terbaik buat kamu.
Kamu udah bantuin aku juga.
Makasih ya sekali lagi.
Yaudah, berarti sekarang aku harus balik nih.
Sebelum papi marah-marah atau nyariin aku.
Mendingan kamu pulang aja sekarang ya.
Jangan temuin papi.
Please dengerin aku karena papi tuh lagi marah banget sekarang.
Boy, ini tuh bukan waktu yang tepat.
Tapi aku tuh lagi marah banget.
Soalnya aku udah bohongin papi, aku udah bilang mau langsung pulang.
tapi ternyata aku nggak langsung pulang
Dan ternyata aku malah di sini sama kamu.
Nanti kalian malah berantem.
Dengerin aku deh, please.
Kamu mendingan balik aja.
Apa pun resikonya aku bakal terima.
Karena aku gak mau.
Kalau papa kamu tuh selalu marahin kamu gara gara kamu dekat sama aku.
Ternyata benar kan?
Mas harus kasih pelajaran si Boy.
Boy kan taunya Mas B ini adalah suaminya gue.
Kalau Boy tahu Mas B ini papinya Reva, oh my God.
Ketahuan deh semuanya.
Gue ini sebenarnya adalah mami tirinya Reva.
Dan belum cerai sama Mas B.
Boy bisa benci banget sama gue seumur hidupnya.
Aku akan bikin papi jadi suka sama kamu, jadi baik sama kamu.
Tapi gak sekarang, Boy.
Tapi aku tuh lagi bener-bener.
Gak suka banget sama kamu.
Percuma kamu ngomong sama dia pun.
Dia malah akan marah banget.
Yang ada nanti kalian bisa adu mulut.
Dan kalau kalian udah berantem.
Aku gak mungkin bela kamu atau papi aku.
Karena kalian berdua tuh sama-sama orang yang aku sayang.
Aku tuh bener-bener dilema banget, Boy.
aku mau berhenti
Kasian juga Reva.
Dia pasti dilema banget.
Mendingan sekarang kamu pulang aja.
Kalau misalnya keadaan udah aman.
Kamu kan bisa ketemu sama papi.
Mas tunggu, mas, mas.
Mas, jangan turun dong.
Kenapa? Kenapa Mas nggak boleh samperin si Boy?
Boy itu kan juara MMA karate yang.
Gitu kan, Mas?
Bagas aja bisa ngalahin dia sampai Boy masuk rumah sakit.
Dikarenakan Bagas itu curang.
Si Boy juga pernah ngalahin guru karate gitu, Mas.
Sampai nggak berdaya gitu, Mas.
Jadi aku takut Mas kenapa-napa.
Mendingan Mas tunggu di sini aja, ya.
Sampai Boy pergi.
Ya udah aku pulang ya.
Suatu saat nanti kalau aku ketemu sama papa kamu.
Karena aku gak terima kalau kamu dimarahin terus sama dia.
Silakan.